Amira, ada perlu apa ya dia sama saya?
Apa dia perlu bantuan sesuatu? Kalau berupa uang tentunya.
Nggak masalah buat saya.
Saya akan tolong dia. Amira.
Apa yang sedang kamu lakukan di
Dengan saya? Enggak, Pak. Saya
Sini mau cuma cari Zahira. Sudah.
Cukup sudah kau sakit.
Mendingan jangan nyanyi deh.
Kalau lagi bersihin kaca, nanti pecah. Sirik aja.
Kamu tahu nggak? Suara Bude itu merdu bagaikan
Bulan depan aku ganti. Pinjam duit? Man, kamu itu habis gajian. Kok langsung udah nggak punya uang? Kamu pakai apa itu uang, ha? Jawab, Man, jawab! Ah. Jawab dibilang. Pak Wisnu.
Tadi aku ke rumah sakit.
Aku nggak ketemu sama Tuan dan yang lain-lain.
Tapi aku malah ketemu sama Amira.
Karena Pak Wisnu.
Dia ngerusakin komputer di rumah sakit, Bude.
Terus si Amira harus ganti rugi.
Ya aku nggak tega.
Aku kasih semua duit aku.
Ntar Bude pinjemin ya.
Tapi abis kelar kerjaan, oke?
Ntar dipinjemin.
Kenapa Bude nggak jadi marah-marah sama aku?
Waktu aku bilang itu buat Pak Wisnu.
Apa karena itu kebetulan?
Pak Wisnu punya anak laki-laki yang bernama Arman.
Sama seperti aku.
Memang anaknya Pak Wisnu.
Makanya Bude nggak marah-marah.
Karena aku lagi bantuin ayahku sendiri.
Gak nyambung, tahu gak sih?
Kenapa Bude nggak marah?
Karena secara tidak langsung.
Kamu itu belain Amira.
Bude juga tahu kok.
Kamu sok jadi pahlawan begitu.
Karena nggak tega sama Amira, ya kan?
Amira itu cantik loh.
Selevel sama kita.
Bude dukung.
Dalam dulu ya.
Udah itu yang gak nyambung.

Lama.
Saya capek diatur kamu, tahu.
Siap saya pergi harus diikutin.
Mas, ini kan untuk kepentingan Mas juga.
Kok Mas tiba-tiba hari ini marah-marah sama saya?
Mas, pokoknya saya nggak mau nanggung risiko sampai Mas pingsan lagi di jalan.
Kalau Mas mau pergi, sopir harus ikut dengan Mas.
Bongkar makam ayah.
Emang Ibu udah setuju sama ide Amira?
Jadi ibu udah ikhlas kalau kita bongkar makam ayah?
Ibu nggak tahan hidup seperti ini terus.
Ibu harus tahu, Amira.
Apakah dia itu benar-benar ayah kamu?
Atau cuma orang lain yang gak ada artinya buat kita?
Sebenarnya sudah berapa hari ini Ibu ingin bilang sama kamu, Amira.
Tapi Ibu nggak sempat.
Amira, kenapa kamu diam aja, Amira?
Kamu mau bilang kalau ibu ini jahat?
Yang tega membongkar makam suaminya sendiri.
Demi ego dan rasa penasarannya.
Dan kamu mau bilang ibu ini nggak punya perasaan?
Enggak.
Nggak kayak gitu. Amira tuh senang.
karena dengan begitu kita bisa berpikir pikir
Gitu, Amira tuh seneng banget.
Karena dengan begitu kita bisa tahu kan.
Yang di makam itu ayah atau bukan?
Dan Amira nggak bisa ngelakuin hal itu kalau ibu nggak ikhlas.
Amira nggak mau ibu sakit lagi.
Makasih banyak ya, Bu.
Ibu akan lakukan apa aja demi ayah kamu, Amira.
Dan kalau memang ayah kamu itu sudah meninggal,
Kita harus merelakannya, Amira.
Kalau ternyata dia masih hidup.
Kita nggak boleh menyerah untuk mendapatkannya kembali.
Kalau emang itu ayah.
Sampai kapan pun dia akan tetap jadi ayahku.
Gak akan pernah aku biarin orang lain merebutnya.
Jadi bisa begitu ya?
Kalau begitu terima kasih ya.
Terima telepon dari siapa?
Kamu seneng banget.
Itu telepon dari lab, Ma.
Katanya biar hasil tesnya hilang.
Tapi kita masih mempunyai sampelnya kan?
Dan hasilnya bisa kembali lagi ke tangan kita.

Aku udah berani untuk ngelakuin tes itu.
Dan Papa juga bilang.
Kalau aku ini sebenarnya anaknya papa.
Terus kenapa sih aku harus tes lagi, mah?
Tapi kan kita semua belum lihat.
Bagaimana kita tahu kalau kita belum lihat?
Hasilnya seperti apa.
Jadi lebih baik kita harus tes.

Masih belum cukup juga kalian meributkan masalah tes DNA.

merebutkan masalah test dna itu
Aku
Zahira adalah anak saya.
Jadi kamu jangan mengada-ngadalah.
Pa.
Kalau Papa sangat yakin banget.
Ya nggak ada salah.
Atau jangan-jangan benar apa
Kata mama.
Bahwa papa itu adalah papa.

Kalau terbukti adalah Zahira itu bukan anak Papa.
Jaga mulut kamu.
Saya tidak tahu kenapa kamu melakukan semua ini.
Dan satu yang harus kamu tahu.
Kenapa kamu selama ini merasa saya itu pilih kasih?
Karena semua itu kelakuan kamu sendiri.
Kamu harusnya introspeksi diri.
Bukannya cari-cari kesalahannya Aini, cari-cari kesalahannya Zahira.
Introspeksi diri, Malena.
Ya iyalah, Papa ngomong seenaknya dengan introspeksi diri.
Wajar aja, wajar, Pa.
Kalau punya barang baru, barang lama dilupakan.
Kalau punya istri muda, istri tua ya tentu disia-siakan lah, Pak.
Apalagi istri mudanya kecentilan dan bisa cuma cari muka.
Mama Lena nggak berhak ngomongin Mama Aini kayak gitu, Ma.
Mama Lena keterlaluan.
Eh, kamu yang keterlaluan. Kamu yang harus jaga mulut kamu.
Kamu mau tes? Iya.
Iya mau tes.
Silakan tes, saya tidak peduli.
Sampai dugaan kamu itu semua salah, itu saatnya saya akan menghukum kamu.
Benar-benar menghukum kamu.
Dan kamu harus minta maaf sama Aini, minta maaf sama Zahira kalau semua omongan kamu itu ngaco.
Lihat saja saya.
Mama Lena dan Mesya mulai sekarang tidak akan tinggal diam melihat kelakuan kamu dan mama kamu yang selalu saja cari muka.
Apa benar saya cuma membutakan diri?
Apa benar saya takut dugaan Malena benar kalau Zahira itu bukan anak saya?
Apa ini artinya saya masih takut pada Ihsan?
Kalau ternyata dia pernah menyentuh Aini.
Ada perlu apa?

Apa dia perlu bantuan sesuatu?
Kalau berupa uang tentunya nggak masalah buat saya.
Amira, apa yang sedang kamu lakukan di halaman saya ini?
Apa kamu ada perlu dengan saya?
Saya ke sini mau cuma cari Zahira.
Saya kira kamu sedang mencari saya karena perlu bantuan.
Soalnya saya sering lihat kamu dalam kesusahan.
Makanya, yang ada dalam pikiran saya ini.
Kamu pasti dalam kesusahan dan memerlukan bantuan.
Baguslah kalau kamu lagi nggak ada masalah.
Itu artinya kamu juga tidak merepotkan orang lain.
Jelas nggak ada. Saya cuma kesel sama masalah tes-tes DNA itu.
Seperti saya ini.
Bapak sadar nggak sih, Pak?
Semakin Bapak bilang nggak peduli,
Itu kelihatan banget loh.
Kalau Bapak tuh bohong.
Kamu nggak usah sok tahu lah.
Ya, tapi bagus dong, Pak.
Kalau Bapak bilang Bapak peduli.
Berarti dugaan saya selama ini salah.
Berarti Bapak masih punya hati.
Kalau setiap kali saya ngeliat Bapak sama Zahira,
Saya selalu keinget sama almarhum ayah saya, Pak.
Berarti itu kedekatan yang luar biasa dong, Pak.
Jadi mau ada tes apa pun,
Tes DNA atau tes apa pun.
Itu gak akan bisa ngerusak.
Kedekatan Bapak sama Zahira.
Kamu tidak usah bilangin saya.
Ya, alhamdulillah, Pak.
Kalau Bapak udah tahu.
Jadi Bapak buat apa pusing-pusing?
Nggak pantas pusing-pusingin masalah itu.
Mendingan Bapak semangat.
Gadis ini memang benar-benar berbeda.
Dia bisa membuat
Padahal dia anak musuh bebuyutan saya.